Makin kencangnya isu harga tiket pesawat yang mahal membuat Kementerian Perhubungan mengeluarkan dua regulasi baru pada 28 Maret lalu, yaitu tentang tarif batas atas penumpang kelas ekonomi.
Dari Permenhub nomor 20 tahun 2019 tentang tata cara perhitungan tarif batas atas penumpang kelas ekonomi dan nomor 72 tahun 2019 tentang tarif batas atas penumpang kelas ekonomi.
Inilah beberapa kota dengan rute Jakarta ke tujuan bertarif tiket yang lebih mahal dari sebelumnya, di antaranya adalah Padang, Palembang, Semarang, Surabaya, Bali, dan Makassar.
Nilai beberapa tarif di beberapa kota tersebut berikut ini, tarif tiket pesawat dari maskapai LCC berbeda tipis dengan tarif yang ditawarkan maskapai full service seperti Batik Air atau medium service seperti Sriwijaya Air yang menawarkan harga sekitar

Janji maskapai untuk menurunkan harga tiket pesawat sudah menjadi wacana sejak Januari 2019. Namun janji menurunkan harga tiket oleh para maskapai penerbangan menjadi tanda tanya karena di lapangan juga belum juga.